KPU, DPR, dan Mendagri menggelar rapat konsinyering.
Yang menyepakati pemangkasan masa kampanye pemilu 2024 menjadi 75 hari saja.
Masa kampanye pemilu presiden dan pemilu legislatif 2024 ini relatif lebih pendek.
Jika dibandingkan masa kampanye pada pemilu periode sebelumnya.
Masa kampanye tahun 2004 untuk pemilu legislatif dimulai 11 Maret 2004.
Sampai 1 April 2004 selama 21 hari.
Sementara untuk pemilu presiden, masa kampanye dimulai 1 Juni 2024.
Sampai 1 Juli 2004 dengan total 30 hari.
Sementara untuk masa kampanye tahun 2009, pemilu legislatif dimulai 8 Juli 2007.
Sampai 2 April 2009 dengan total 269 hari.
Sementara untuk Pilpres 2009 masa kampanye dimulai 13 Juni.
sampai empat belas juli dua ribu sembilan selama tiga puluh dua hari
14 Juli 2009 selama 32 hari.
Sementara untuk tahun 2014, masa kampanye pemilu legislatif dimulai 11 Januari 2014.
Sampai 5 April 2014 dengan total 35 hari.
Pemilu Presiden 2014 masa kampanye dimulai 3 Juni 2014.
Sampai 5 Juli 2014 dengan total 33 hari.
Untuk pemilu 2019 di mana pemilu legislatif dan pemilu presiden digelar serentak.
Masa kampanye dimulai pada 23 September 2018.
Sampai 13 April 2019 dan berlangsung.
Selama 203 hari.
Untuk pemilu 2024 rencananya masa kampanye akan digelar selama 75 hari saja.